Kita ke informasi menarik dari Aceh dan ini memang sedang ramai diperbincangkan di media sosial.
Saya yakin Anda ataupun saya pasti pernah ditilang.
Mau itu karena melanggar peraturan lalu lintas atau justru apa pun yang menyebabkan kita menjadi.
Ataupun harus di stop oleh pihak kepolisian.
Nah, ini biasanya pengendara bermotor yang kena tilang sering kali berkelit.
Ada berbagai cara mereka lakukan agar bisa lolos dari hukuman tilang.
Dan ini ada yang unik yang dilakukan oleh Satlantas Aceh Besar.
Mereka membuat video parodi tentang modus-modus yang digunakan pelanggar peraturan lalu lintas.
Untuk menghindari tilang.
Anda jangan ini ya, jangan mencoba ataupun ikut ikutan untuk menipu pihak kepolisian.
Kita lihat sama-sama berikut ini seperti apa videonya.
Video parodi ini diunggah di situs Instagram resmi Satlantas Aceh Besar.
Satlantas Aceh Besar membuat 4 video modus pelanggar saat razia.
Video pertama, pelanggar berpura.
Saya minta tolong suratnya, Pak.
Video kedua, pelanggar mengaku-ngaku sebagai anggota.
Tolong Pak, kelengkapan surat-suratnya.
Kami anggota, Pak.
Video ketiga, pelanggar mengaku sebagai anak jenderal.
Bapak nggak tahu bapak saya itu jenderal.
Bapak saya itu jenderal loh.
Bapak jangan berani-berani nendang saya dong.
Kalau sampai mobil saya Bapak bawa ke kantor,
Jangan salahkan saya kalau saya laporkan papa ke papa saya.
Bapak nggak tahu papa saya itu siapa?
Siapa, Dik? Siapa?
Papa saya itu Jenderal Alman Maulana.
Loh, Armand Maulana bukannya penyanyi dia?
Iyo.
Dan video keempat, pelanggar pura-pura bisu dan tuli.
Sejak diunggah, video-video ini direspon positif oleh netizen dan banyak di-share di akun media sosial lainnya, sehingga menjadi viral.
Netizen memuji kreativitas Satlantas Aceh Besar dalam menyosialisasikan tertib berlalu lintas.

Video-video ini dibuat untuk mendukung pelaksanaan Operasi Zebra 2016.